Yang juga sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden atau One Team Press.
Berbicara dalam acara diskusi yang diadakan organisasi Yahudi Amerika di Israel.
Presiden Joko Widodo pun menanggapi soal kunjungan Yahya tersebut.
Kami kutip dari laman detik.com, Presiden Jokowi telah menerima informasi.
Soal keberangkatan Yahya Stakuf ke Israel.
Dikatakan Presiden Joko Widodo, kunjungan tersebut adalah urusan pribadi Yahya.
Bukan atas nama negara.
Jokowi juga mengatakan dirinya akan segera memanggil Yahya Stakuf sepulangnya dari Israel nanti.
Namun ditegaskan oleh Presiden Joko Widodo, keberangkatan Yahya ke Israel itu.
Juga untuk memperjuangkan kemerdekaan Palestina.
Sebelumnya diketahui Yahya Khalil Stakuf atau Gus Yahya.
Melakukan kunjungan ke Israel.
Hari Minggu lalu. Need to find.
Kedatangan Khatib Am Surya PBNU Kiai Haji Yahya Khalil Stakuf.
Di acara diskusi yang diadakan organisasi Yahudi Amerika di Israel berbuntut panjang.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi pun ikut angkat bicara.
Detik.com, Menteri Luar Negeri Retno mengatakan dirinya telah menjelaskan.
Maksud kedatangan Staquf ke pemerintah Palestina.
Retno menegaskan tidak ada perubahan kebijakan mengenai keberpihakan Indonesia.
Terhadap Palestina terkait dengan kunjungan Staquf tersebut.
Retno juga menyampaikan Presiden Joko Widodo sendiri juga telah mendapat informasi.
Mengenai keberangkatan Staquf.
Menurut Retno, keberangkatan Yahya Staquf adalah atas nama pribadi.
Anggota Wantimpres Yahya Cholil Staquf berbicara dalam sebuah forum di Israel yang diprakarsai.
American Jewish Committee atau AJC. Yahya mengatakan kehadirannya merupakan inisiatif pribadi dan tidak ada kaitannya.

Direktur AGC bidang hubungan interagama David Rosen selaku moderator acara. The relationship between Islam
In Judaism is something that, what would I put it, as fluctuative. Sometimes it's a good, close relationship, but in other part of history there
Conflicts and tensions depends on the dynamics in the history. In our current context of reality, people of
Religion, including Islam and Judaism, need to find a new way of first functioning the religion into the real life, and second, find a
New moral interpretation on religion that will guide people from different religion to have more harmonious relationship.
Another. Dan menanggapi paparan Yahya tersebut tadi, moderator kembali bertanya.
Apakah mungkin menginterpretasikan ayat di Al-Quran ataupun hadis guna mencapai hubungan harmonis umat beragama? Gus Yahya.
Yahya lalu berkata bahwa itu bukan kemungkinan melainkan keharusan. Do you think, I assume you are indicating that it's possible to interpret
retno juga menyampaikan bahwa dia akan menjelaskan keberpihakan indonesia terhadap palestina
retno juga menyampaikan bahwa dia akan menjelaskan keberpihakan indonesia terhadap palestina
retno juga menyampaikan bahwa dia akan menjelaskan keberpihakan indonesia terhadap final premis kelam kalimantan
Revealed in connection with a certain particular context of reality at that time. And also the
Prophet Muhammad, peace be upon him, when he said something, he said it in relation with the
Current, that with the particular happening at the time. So the Quran and the Hadith.
Both basically a historical document that contains the guidance of morality in responding to.
Particular situation. When the situation, the reality change, then the manifestation of
nabi muhammad saw ketika dia mengatakan sesuatu dia mengatakannya dalam hubungan dengan situasi yang tertentu
jadi al quran dan hadis itu adalah dokumen sejarah yang memiliki pengawasan moral dalam menjawab situasi tertentu
Sekali tidak membahas soal Palestina seperti yang
Disampaikannya. Seperti diberitakan Detikcom.
Hidayat mengaku telah menyaksikan video yang dirilis American Jewish Community atau AJC berulang kali.
Namun Hidayat mengaku sama sekali tidak menemukan kalimat tentang Palestina yang disampaikan oleh Yahya Staquf.
Padahal sebelumnya Gus Yahya mengklaim melakukan kunjungan ke Israel untuk memperjuangkan Palestina.
Kritik juga datang dari Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Ferry Juliantono.
Kepada Detikcom juga Ferry meminta Yahya dievaluasi dari jabatannya.
Saat ini sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden atau Wantimpres.
Ferry menuding Yahya hanya berpura-pura mendukung Palestina.
Padahal malah mendukung Israel.
Senada dengan Ferry, anggota Badan Komunikasi DPP Gerindra Andre Rosiade juga ikut mengkritik Yahya.
Andre menyebut Yahya tidak benar-benar peduli pada persoalan Palestina.
Andri juga menyarankan agar posisi Gus Yahya sebagai anggota Wantimpres dikaji ulang. Sementara itu,
Ketua Majelis Ulama Indonesia atau MUI Ma'ruf Amin menyatakan kunjungan Wantimpres yang juga Khatib Am PBNU Yahya Cholil Staquf ke Israel adalah urusan pribadi.
Ma'ruf meminta kunjungan itu tidak dikaitkan dengan NU dan MUI.
Ketua MUI yang juga Rais Am PBNU Ma'ruf Amin mengatakan.
MUI dan pemerintah Indonesia konsisten membela kemerdekaan rakyat Palestina.
Seperti kami lansir kembali dari laman detik.com.
Ma'ruf menyatakan kehadiran Yahya Staquf ke Israel adalah atas tanggung jawab sendiri dan tidak ada hubungannya dengan PBNU.
Ma'ruf juga mengatakan akan melihat hal terkait upaya yang dilakukan Yahya.
Apakah akan membawa hasil positif terhadap perdamaian Palestina atau tidak?
apakah kehadiran yahya khalilistakuf akan dikaitkan dengan pbnu
Baik, untuk mengetahui tanggapan terkait keberadaan Yahya Cholil Staquf dalam forum yang diprakarsai oleh American Jewish Committee atau AJC beberapa hari lalu,
Melalui sambungan telepon saat ini saya sudah terhubung dengan Abdillah Onim.
Relawan Indonesia yang berada di Gaza City, Palestina.
Selamat malam, Bang Onim.
Ya, selamat malam. Assalamualaikum Indra Maulana.
Baik, sudah tersambung melalui Skype kita ya. Baik.
Bang Onim, ini kalau kita dengar juga kritik tidak hanya datang dari beberapa politisi Indonesia, beberapa aktivis di Indonesia.
Tetapi juga datang dari sisi Hamas sendiri.
Bagaimana Anda melihat atau reaksi warga Palestina di sana terkait kedatangan Kiai Haji Yahya Khalil Stakuf ke Israel?
Sampai dengan saat ini kabar buruk memang datang secara tiba-tiba.
Akibat dari kunjungan sepihak yang dilakukan oleh Kiai Haji Yahya Staquf ke Israel.
Untuk menghadiri forum internasional yang diadakan oleh komunitas Amerika Yahudi di ibu kota Israel atau di Tel Aviv di Jerusalem.
Sampai dengan saat ini, Indra, memang tidak hanya muncul kritikan, tidak hanya dari Indonesia atau seluruh Indonesia.
Tapi muncul juga dari wilayah Palestina.
Dan beberapa media, Indra, di Palestina itu telah merilis.
kekecewaan mereka dan kekecewaan mereka

Akibat dari kunjungan sepihak yang dilakukan oleh Yahya Sakub ke Israel.
Tidak hanya dari masyarakat Palestina dan juga media Palestina.
Tetapi dari beberapa faksi besar di Palestina seperti faksi Hamas, faksi Fatah pun.
Mereka mengeluarkan statement bahwa kunjungan yang dilakukan oleh Yahya Sakub ke Israel adalah telah melukai.
Telah menodai atau mencoreng nama Indonesia dan juga tidak menghargai perjuangan dari masyarakat Palestina.
Indra, sampai dengan saat ini memang beberapa hari yang lalu.
Beberapa jam yang lalu.
Saya telah mendapatkan apa namanya.
Rekaman suara dari Ketua PBNU.
Telah mengeluarkan statement bahwa kunjungan dari Kiai Haji tersebut bukan membawa nama Nahdlatul Ulama.
Tetapi atas nama pribadi.
Dan beliau pun telah menegaskan bahwa PBNU sampai dengan saat ini dan seterusnya akan memberikan dukungan kepada masyarakat Palestina.
Semoga statement ini tidak hanya janji saja.
Tapi bisa direalisasikan, mungkin bisa mendatangi wilayah jalur Gaza, Indra.
Tidak hanya mendatangi wilayah Israel.
Kan kemudian sudah ada penjelasan-penjelasan dari pihak Indonesia.
Bahkan Presiden Joko Widodo rencananya akan memanggil Kiai Yahya begitu ya.
Ketika nanti sudah datang ke tanah air.
Tetapi sudah ada pernyataan awalan dari Presiden Joko Widodo.
Bahwa itu adalah kepentingan pribadi.
Dari Yahya yang datang atau mengunjungi ke Israel.
Menteri Luar Negeri juga mengatakan demikian.
Hal serupa bahwa Indonesia posisinya tetap berpihak pada Palestina.
Dari PBNU juga tadi sudah Anda sampaikan sendiri.
Sudah jelas mendukung kemerdekaan Palestina.
Artinya sikap secara resmi Indonesia tetap tidak berubah.
Tetap mendukung ke Palestina.
Meskipun ada salah satu anggota One Team Press.
Meskipun diklaim sebagai berangkat atas kepentingan sendiri ke Israel.
Memenuhi panggilan atau memenuhi undangan dari American Jewish Center begitu.
Apakah itu cukup berpengaruh alasan yang disampaikan oleh pemerintah Indonesia?
Baik presiden maupun menteri luar negeri.
Maupun juga dari ormas terbesar Islam di Indonesia seperti PBNU begitu.
Bahwa tetap berpihak ke Palestina.
Apakah itu cukup bisa diterima oleh pihak yang mengkritisi Indonesia?
Seperti yang Anda sebutkan di awal tadi.
Ya, memang tentunya kita sangat berharap dengan kunjungan pihak ini bisa memulihkan kembali hubungan antara Indonesia dan Palestina.

Beberapa hari lalu kita melihat sendiri Ibu Retno Marsudi telah menghadiri Dewan Keamanan PBB.
Dan alhamdulillah kita diterima menjadi anggota Dewan Keamanan PBB.
Beberapa hari kemudian ternyata kabar buruk akibat dari kunjungan tersebut.
Tapi saya sangat berharap dan saya sangat antusias bahwa akibat atau efek dari kunjungan ini insya Allah tidak akan mempengaruhi hubungan antara Indonesia dengan Palestina.
karena sampai dengan saat ini

saya tidak tahu

NGO Indonesia dan juga pemerintah Indonesia pun sekali lagi menyatakan bahwa akan tetap memberikan dukungan kepada masyarakat Palestina.
Akan tetap memberikan solidaritas untuk kemerdekaan Palestina.
Sampai dengan saat ini saya selalu komunikasi dengan pihak pemerintah Indonesia, terutama dari pihak Kementerian Luar Negeri dan juga pihak Kedutaan Indonesia di Kairo dan juga di Amman Jordan.
Mereka sekali lagi selalu mengatakan bahwa Bang Onim.
Anda harus tetap memberikan statement dan juga meyakinkan kepada masyarakat Indonesia bahwa kunjungan ini tidak sama sekali mengurangi semangat kita untuk tetap memberikan dukungan kemerdekaan Palestina, Indra.
Tapi kalau tadi Anda sempat gambarkan ketika tersebar ada kedatangan ke Israel tersebut.
Seberapa keras sebenarnya kecaman-kecaman itu ataukah hanya kritik-kritik yang seperti menyinggung sedikit lah pemerintah Indonesia?
Ataupun mencoba untuk mengingatkan.
Ataukah bentuknya sudah kecaman sebenarnya?
Iya, sampai dengan saat ini memang baru dalam bentuk kecaman karena memang kunjungan yang dilakukan oleh Yahya Sakito.
Memang berkaitan dengan serangan atau agresi yang dilancarkan oleh pihak Israel terhadap wilayah Jalur Gaza.
Bahkan sebelum atau beberapa hari sebelumnya, satu minggu sebelumnya.
Kan kita dengar, kita melihat sendiri terjadi pembunuhan oleh pihak Israel terhadap salah seorang relawan pejuang.
Yaitu wanita Palestina yang ditembak mati oleh pihak Israel.
Dan dengan demikian memang sangat wajar warga Palestina, dunia internasional, masyarakat di Palestina.
Umat Islam di Indonesia, NGO di Indonesia pun mereka sangat berhak, punya hak untuk memberikan kritikan.
Dan mengutuk atas kunjungan yang dilakukan oleh Yahya Sakib ke wilayah Israel.
Saya berharap kunjungan ini tidak hanya sepihak, Indra.
Tetapi beliau pun saya beberapa kali telah mengeluarkan statement bahwa tidak hanya kunjungan ke Israel.
Tetapi jika beliau adil dan benar-benar memberikan dukungan kepada Palestina.
Datanglah ke wilayah jalur Gaza.
Dan saya siap menemani beliau selama berada di jalur Gaza dalam kunjungan bertemu langsung dengan saudara-saudara beliau yang ada di jalur Gaza, Indra.
Oke, kita akan lanjutkan nanti setelah jeda berikut ya, Bang Onim.
Kami akan segera kembali, tetap akan mewawancarai dari Bang Onim tadi nanti untuk bagaimana kelanjutan agar tidak dinilai sepihak saja datang ke Israel.
Tapi juga ada kunjungan ke Palestina.
Mekanismenya akan seperti apa? Setelah jeda kami akan segera kembali.
Baik, saya masih tersambung melalui Skype dengan relawan Indonesia di kota Gaza, Palestina.
Kami ingin mengetahui bagaimana reaksi masyarakat di sana terkait kunjungan salah satu petinggi Indonesia ke Israel.
Tidak justru datang ke Palestina.
Sempat ada kritik atau mungkin yang disampaikan Onim tadi sebagai relawan Indonesia di Kota Gaza.
Ada kecaman di sejumlah media terkait bagaimana sebenarnya sikap Indonesia, walaupun pemerintah Indonesia sudah menyatakan sikapnya tetap mendukung kemerdekaan Palestina.
Tetapi kalau kita dengar pernyataan dari selain Presiden Joko Widodo, pernyataan dari Yahya Staquf sendiri juga mengatakan bahwa meskipun kedatangannya ini pribadi, tetapi adalah untuk berbicara dan berbicara terkait kepentingan kemerdekaan Palestina.
Apakah ini tidak bisa dianggap atau dipahami oleh masyarakat Palestina misalnya bahwa ini adalah salah satu contoh upaya dari salah satu tokoh dari Indonesia untuk berbicara dengan Israel terkait dengan kemerdekaan Palestina sebenarnya, Bang Onim?
Ya, Indra, sebenarnya kita tidak bisa melihat yang namanya berpatokan kepada sakifnya saja.
Tetapi beliau kan sampai dengan saat ini masih tergabung di pemerintahan dan juga berada di pihak.
dan juga berada di pihak sebuah
dan juga berada di pihak sebuah
Harakah yang terbesar di Indonesia itu PBNU.
Jadi jika kunjungan ke Israel itu mereka tidak melihat berasal dari mana, dari pemerintah mana, dari NGO mana.
Tetapi yang dilihat itu adalah orang Indonesia hadir di Israel untuk bertemu dengan pihak Israel.
Dan sedikit pun dari bukti yang ada, saya tidak melihat dan tidak mendengar sama sekali statement Bapak Kiai berkaitan dengan dukungan beliau terhadap masyarakat Palestina.
Harusnya beliau itu lebih keras lagi terhadap pihak Israel.
Seperti Bapak Soekarno lah. Beliau sangat keras terhadap para penjajah. Bahkan ini kan sebuah amanat konstitusi.
Kita seluruh Indonesia tidak hanya umat Islam dan umat Kristen yang punya hak dan punya kewajiban untuk memberikan dukungan kepada Palestina.
Akan tetapi ini adalah sebuah amanat konstitusi.
Dan saya lihat memang Bapak Kiai ini telah melanggar amanat konstitusi yang tercantum dalam Undang-Undang Dasar 1945 bahwa penjajahan di atas dunia harus dihapuskan.
Seperti saya sendiri, Indra, saya berada di jalur Gaza melakukan kegiatan kemanusiaan, sosial, dan lain-lain.
Itu melihat bukan saya berasal dari NGO mana, tetapi mereka melihat merah putih.
Dan juga peci yang saya gunakan.
Mereka melihat bahwa inilah perwakilan dari Indonesia untuk Palestina.
Bukan perwakilan dari NGO untuk Indonesia, tapi mereka.
Melihatnya Indonesia gitu ya. Dan.
Dan memang kunjungan ini berkaitan.
Sangat apa namanya, pada saat kondisi wilayah Palestina masih terjajah, pada saat kondisi memang sedang panas-panasnya.
Tiba-tiba ada seorang Indonesia yang datang ke sana, tentunya ini sebuah hal yang sangat wajar.
Beliau diserang, beliau dikritik, beliau di.
Ini risikonya seperti ini jika kita mendatangi wilayah Israel.
Dan semoga ini kritikan yang datang dari berbagai elemen ini menjadi efek jerah terhadap elemen yang lain.
Atau oknum yang lain yang ingin berkunjung ke Gaza dan melakukan apa namanya sebagai pembicara.
Atau menyatakan sebagai perwakilan Indonesia.
Semoga ini menjadi ibroh dan menjadi contoh tersendiri buat teman-teman yang lainnya yang ada di Indonesia, Indra.
Oke, Bang Abdillah Unim, tadi Anda sebutkan agar ini bisa meredam sedikit salah paham.
Misalnya mungkin saja dianggap seperti itu agar tidak dinilai sebagai sesuatu yang memang keberpihakannya terhadap Israel begitu.
Apa yang Anda usulkan kepada
Kiai Haji Yahya Stakuf misalnya, seperti tadi Anda sempat singgung untuk mengajaknya juga datang ke Palestina.
Mengunjungi sejumlah tempat sehingga Anda bisa mengetahui langsung bagaimana kondisi perjuangan rakyat Palestina menghadapi penjajahan Israel tadi.
Seperti apa yang sudah Anda perbuat atau Anda akan lakukan misalnya?
Iya Indra, beberapa menit lalu memang saya sudah komunikasi dengan Ibu Yeni Wahid.
Beliau menyinggung bahwa sampai dengan saat ini PBNU, Ibu Yenny Wahid sendiri menyatakan bahwa.
Kami tetap berkomitmen, Bang Onim, untuk memberikan dukungan terhadap Palestina.
Dan saya juga memberikan saran kepada Bapak Kiai Yahya Sakib agar supaya gentle.
Gentle dan mengeluarkan statement bahwa saya meminta maaf kepada masyarakat Indonesia.
Kepada masyarakat Palestina, kepada pemerintah Indonesia, kepada muslimin Indonesia.
Dan tidak ada tindakan lain selain dari meminta maaf.
Jadi saya berharap meminta maaflah agar supaya bisa merendam.
Meredam kondisi yang sedang memanas saat ini.
Resikonya memang seperti ini, Indra.
Jadi tidak ada cara lain.
Beliau harus meminta maaf.
Oke, tadi Anda sempat singgung juga.
Ini cukup melukai masyarakat Palestina di sana ketika mengetahui bahwa salah satu tokoh dari Indonesia.
Yang katanya mendukung kemerdekaan Palestina ternyata datang ke Israel.
Di tengah kondisi represi yang cukup mulai meningkat akhir-akhir ini dari pihak Israel kepada Palestina.
Anda contohkan ada penembakan salah satu aktivis muda di sana.
Tapi bagaimana sebenarnya kondisi yang di Palestina saat ini terakhir seperti yang Anda gambarkan?
Apakah memang ada kiprah dari Indonesia misalnya dalam aktivitasnya mendukung kemerdekaan Palestina?
Nampak real di sana sehingga bisa menutup apa namanya yang dilakukan oleh Kiai Haji Yahya Stakuf misalnya.
Dengan datang ke Israel tersebut?
Iya, muncul statement kekecewaan dari masyarakat Palestina, Indra.
Karena sampai dengan saat ini masyarakat Palestina sangat memahami masyarakat Indonesia itu sangat.
Cinta dan begitu komitmennya untuk memberikan dukungan kemerdekaan Palestina.
Bahkan sampai dengan saat ini seluruh masyarakat Palestina tidak hanya di jalur Gaza.
Jika kita berbicara tentang Indonesia, maka mereka langsung mengetahui bahwa jumlah muslim terbesar di dunia adalah Indonesia.
Dan masyarakat Palestina sangat menaruh harapan kepada Indonesia untuk tetap berada di belakangnya masyarakat Palestina.
Dalam rangka membebaskan tanah Palestina dari penjajahan Indra.
Sampai dengan saat ini saya berada di Gaza City.
Sudah lebih dari 12 tahun Indra Gaza masih di bawah.
Oleh pihak Israel. Kita bayangkan diblokade, pintu perbatasan ditutup.
Bantuan kemanusiaan tidak diizinkan.
Bantuan bahan makanan tidak diizinkan.
Obat-obatan tidak diizinkan.
Bahkan pada saat agresi pun pintu perbatasan tidak dibuka.
Kita bayangkan, korban berjatuhan.
Tidak ada obat-obatan.
Saya sudah sampaikan kepada pemerintah Indonesia agar supaya mengirimkan bantuan obat-obatan ke Gaza.
Sampai dengan saat ini seluruh rumah sakit yang ada di Gaza krisis obat-obatan.
Indra, terima kasih.
Baik, terima kasih Bang Abdullah Onim, relawan.
Indonesia yang berada di kota Gaza, Palestina.
Kita akan lihat ke depan akan seperti apa.
Apakah memang nanti Kiai Yahya Khalil Stakuf juga akan benar-benar datang ke Palestina?
Dan bersama Anda nanti untuk melihat sendiri bagaimana kondisi masyarakat Palestina.
Yang sedang berjuang untuk lepas dari penjajahan Israel.
Terima kasih. Assalamualaikum.
Nama Yahya Cholil Staquf muncul ke permukaan kembali saat dirinya dilantik menjadi anggota Wantimpres akhir Mei lalu.
Sebelum diangkat menjadi anggota One Team Press.
Yahya sempat menjadi juru bicara Presiden RI keempat.
Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Pelantikan berlangsung di Istana Negara Jakarta akhir Mei lalu.
Presiden Jokowi memimpin pengambilan sumpah jabatan.
Sejumlah pejabat negara hadir dalam pelantikan ini.
Di antaranya adalah Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Lalu sejumlah menteri kabinet kerja.
Serta Ketua Badan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP Megawati Soekarno Putri.
Yahya merupakan mantan jurubicara Presiden RI keempat.
Abdurrahman Wahid atau yang kita kenal dengan nama Gus Dur.
Yahya diangkat sebagai anggota One Team Press.
Menggantikan Kiai Hasyim Musadi yang meninggal dunia pada 16 Maret 2017 yang lalu.
Yahya mengatakan ia akan menyampaikan langsung tentang gagasan.
Pemikiran, serta nasihatnya yang strategis tentang negara dan pemerintahan.
Kepada Presiden Joko Widodo.
Mungkin tidak seperti sebelumnya.
Saya harus lebih berhati-hati untuk bicara tentang.
Tentang negara dan pemerintahan.
Karena sekarang nasihat saya menjadi haknya presiden.
Ya, nanti akan kita bicarakan dengan anggota Dewan Pertimbangan Presiden yang lain.
Apa yang harus disampaikan kepada Presiden mengenai perkembangan keadaan sekarang.
Kalau Dewan Pertimbangan Presiden kan harusnya ngasih.
Nasihat langsung ke presiden, bukan.
Baik, kita tinggalkan seputar polemik kedatangan Kiai Haji Yahya Cholil Staquf ke Israel.
Dan juga kritik yang mendatanginya.
Sekarang kita akan break.
Terlebih dahulu saat lagi kami akan kembali dengan informasi dan juga ulasan terkait Gerindra.
Menilai pemasangan spanduk jalan tol Pak Jokowi.
Sebagai bentuk kepanikan pemerintah yang tidak bisa menyaingi gerakan tagar 2019 ganti presiden.
Benarkah ada aroma politik di jalur mudik?
Prime News segera kembali.